Proses pemakaman pimpinan Pondok Pesantren Gontor Kiai Haji Abdullah Syukri Zarkasyi.
Diiringi ribuan pelayat.
Bahkan warga rela berebut demi bisa mengangkat keranda jenazah almarhum.
Ribuan warga serta santri terus berdatangan ke kediaman pimpinan Pondok Pesantren Modern Gontor Darussalam.
Yang ada di Desa Gontor, Kecamatan Mlarak, Ponorogo, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Selain berbelasungkawa dan menyampaikan duka cita,
Ribuan warga yang datang sejak pagi ini juga ingin memberi penghormatan terakhir.
Karena banyaknya pelayat yang datang, proses sholat jenazah meluas hingga di luar masjid.
Sejumlah ulama juga hadir untuk berbela sungkawa, salah satunya Ustadz Yusuf Mansur.
Usai disolatkan di Masjid Jami Gontor, jenazah langsung dimakamkan di pemakaman keluarga.
Yang berada di kompleks Pondok Pesantren.
Jadi bukan hanya ngajar saja, Pak Sukri juga mendidik calon-calon pemimpin.
Bahkan para kiai-kiai pondok alumni merasakan hal itu.